Cabang olahraga bela diri Jiu-Jitsu akan dipertandingkan secara perdana di pentas SEA Games di Filipina akhir tahun nanti.
Untuk persiapan tim nasional Jiu-Jitsu Indonesia melakukan pemusatan latihan di Jakarta. Berlatih di dojo daerah Kemang, Jakarta Selatan,
Jiu-Jitsu melakukan latihan teknik menuju SEA Games Filipina 2019. Ke-11 atlet didapat dari seleksi nasional pada Februari 2019 dengan komposisi 80% atlet yang turun di Asian Games 2018. Selain berlatih
Di Jakarta, dalam 1 hingga 2 bulan ke depan, timnas akan melakukan uji coba tanding di luar negeri.
Hingga kini, pemerintah belum memberikan target medali bagi cabur jiu-jitsu.
Jadi Thailand sama Filipina. Kayak kita tahu Filipina sendiri juga udah sebelum-sebelum apa compete di sebelum memasuki nanti SEA Games.

Juga saya judo. Judo saat itu saya masih fokus ke judo. Jiu-jitsu waktu itu saya pakai buat nge-improve judo saya.
Sempat masuk pelatnas judo di tahun 2015, kini Arik berfokus pada jiu-jitsu.
Di luar pelatnas, ia rutin berlatih di BSA Martial Arts Center di Tangerang.
Dasar judo yang dimiliki memberinya variasi teknik newaza dan kekuatan grip.
SEA Games akan menjadi kompetisi multi event keduanya setelah turun di Asian Games tahun lalu.
Banyak banget yang saya pelajarin dari sana tentunya.
Saya melihat kelebihan-kelebihan dari orang-orang, terutama dari Asia ya.
Asia negara-negara TAN itu, ya banyak Kazakhstan, Uzbekistan dan segala macamnya.
Mereka itu punya power kuat sekali.
Mereka itu badannya besar-besar tapi langsung cut.
Weight-nya besar, jadi tenaga dia gede banget.
Itu yang perlu kita improve dan terutama tekniknya sih.
Dan kita perlu improve juga.
Arif dan rekan-rekan sesama pelatnas Jiu-Jitsu berharap bisa memberikan hasil terbaik saat berlaga di SEA Games Filipina nanti.